Dalam proses verifikasi berkas administrasi 434 bakal calon anggota legislatif KPU Kota Pasuruan, Jawa Timur.
Menemukan adanya nik ganda salah satu bakal calon anggota legislatif yang diketahui mendaftarkan diri.
Di Kota Pasuruan dan di luar Kota Pasuruan, yakni di Jawa Barat dengan partai politik berbeda.
Temuan nik ganda dari data silon ini selanjutnya oleh pihak KPU Kota Pasuruan disampaikan kepada partai politik yang bersangkutan.
Di antaranya dokumen nama di KTP tidak sama dengan silon dan nama di KTP tidak sama dengan nama di ijazah.
Yang satu lagi ada ganda, yaitu ganda dengan di luar provinsi, yaitu dengan Jawa Barat.
Itu juga kami juga temukan.
Seandainya nantinya ini saat proses perbaikan.
Ini nanti dari bacalon belum mampu menyertakan surat pengunduran diri dari partai yang berbeda tersebut.
Maka akan dinyatakan dicoret.
Masa perbaikan berkas administrasi bacalek akan berakhir pada 9 Juli mendatang.
Dan jika dalam batas akhir tersebut masih ada yang belum atau tidak dapat melengkapi berkas administrasi sesuai dengan ketentuan,
Nama bacaleg tersebut akan dicoret.